Inilah detik-detik terjadinya angin puting beliung di Desa Payu,
Kecamatan Mootilango, Kabupaten Gorontalo, Gorontalo Minggu sore.
Pusaran puting beliung terlihat di tepi sawah dan menerjang tanaman perkebunan.
Tidak lama kemudian angin berputar kencang dan mulai memporak-porandakan permukiman.
Sejumlah pemilik rumah pun panik dan ketakutan.
Akibatnya 5 rumah rusak dan 3 di antaranya rusak berat hingga tak bisa ditempati.
Saat kejadian tidak ada korban jiwa.
Ada 5 unit rumah rusak parahnya, ada 3, alhamdulillah tidak ada korban.
Tapi sen-sen itu dibawa oleh puting beliung.
Sejumlah warga yang rumahnya rusak terpaksa mengungsi di rumah keluarga mereka.
Sementara kerugian belum bisa diperkirakan.